Mengantisipasi jatuhnya korban jiwa, petugas Badan Penanggulangan Bencana Daerah atau BPBD Kabupaten Lumajang, Jawa Timur.
Memantau sejumlah aliran lahar dingin Semeru Senin pagi.
Ini dilakukan karena cuaca di Gunung Semeru tergolong ekstrim.
Tiga daerah aliran sungai yang menjadi titik aliran lahar dingin Gunung Semeru.
Terus dipantau petugas Badan Penanggulangan Bencana Daerah Lumajang.
Dan Balai Besar Sungai Brantas Pengendali Lahar Semeru.
Cuaca ekstrim menjadi salah satu alasan petugas melakukan pemantauan secara maraton.
Petugas BPBD juga memberikan arahan kepada penambang yang mencari pasir Semeru.
Mereka biasanya mengeruk pasir Semeru di tiga daerah aliran sungai itu.
Sungai Rejali, Sungai Glidik, dan Sungai Bujur.
Untuk potensi lahar di aliran Gunung Semeru itu masih tinggi karena sekarang ini posisi Gunung Semeru dalam status waspada level 2. Tetap kita harus mengantisipasi karena dengan cuaca ekstrim dan siklon itu Dahlia.
Makanya hari ini saya berada di aliran lahar Semeru, yaitu Curah Koboan.
Memberi himbauan kepada penambang maupun masyarakat yang berada di aliran ini dan nambang.
Supaya berhati-hati, kalau nanti hujan dan cuaca mendung, lebih baik geser dulu, jangan nambang.
Karena dikhawatirkan suatu waktu lahar dingin Semeru akan turun.
Selain mengandalkan alat pendeteksi getaran milik pos pantau Gunung Sawur,
Para penambang juga menggunakan tanda-tanda alam untuk mendeteksi terjadinya lahar dingin Semeru.
Habis banjir, cari lagi, Pak. Kalau mau banjir, pulang. Taunya mau banjir gimana? Dari mana? Ya mendung, agak dingin gitu. Cuacanya lu dingin. Lebih mengandalkan tanda-tanda.
Kadang di sini mendung ya, di sana.
Cuaca terang enggak, kalau di sana cuacanya petang harus Harus gelap ya pulang. Terus sejauh ini ada himbauan enggak dari pemerintah mungkin?
Sirine atau apa? Belum ada. Belum ada ya. Cuma mengandalkan tanda alam berarti ya. Tapi aku dibilangin yang Semeru kemarin itu agak kalau mendung suruh pulang aja.
Petugas Balai Besar Wilayah Sungai Brantas, bagian pengendali lahar Gunung Semeru membenarkan.
Masih sering terjadi lahar dingin yang disebabkan hujan intensitas tinggi yang mengguyur bagian puncak gunung.
Kalau banjirnya itu sewaktu-waktu Mas, masalahnya apa?
Tinggal lihat intensitas hujannya yang ada di puncaknya Semeru.
Jadi kalau besar itu banjirnya juga besar gitu.
Pak, dari tiga das itu mana yang paling besar itu?
Yang paling besar itu Glidik, Mas.
Yang gede.
Itu kenapa Pak yang Gidik kok paling besar?
Apa karena langsung dari Semeru atau memang bagaimana?
Arahnya paling besar ada di Das Klitik.
Tapi kita banyak, Mas, bangunan di sana itu untuk penanggulangan itu kita bangun ground seal, ground seal.
Sekdam itu untuk menanggulangi itu.
Jangan sampai lahar itu langsung ke perkampungan. Gitu.
Karena lahar dingin ini membawa material gunung, BPBD mengimbau warga dan penambang pasir tetap waspada.
Terutama saat Gunung Semeru diguyur hujan.
Hasil pengamatan Gunung Semeru oleh Pos Pantau Gunung Sawur pada 10 Desember.
Tercatat terjadi 3 kali letusan, 3 kali guguran lava, 2 kali hembusan,
Satu kali gempa vulkanik dalam, dan tiga kali gempa tektonik jauh.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang.